Taufik Hidayat, mantan atlet bulu tangkis sekaligus juara dunia bulu tangkis.
Bakal menghadapi tiga orang sekaligus.
Trio komedian pembawa acara Trigger, yaitu Rigen, Indra Jegel, dan Marshall Widianto.
Akan sekaligus menantang sang mantan juara dunia.
Hal ini terungkap pada sebuah konferensi pers yang digelar pada Senin 18 Juli 2000.
Di sebuah studio di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Pertandingan yang tak lazim ini tentunya akan membuat pertandingan ini dipenuhi berbagai keseruan.
Memang bukan tanpa sebab mereka akan saling berhadapan.
Sebelumnya Taufik Hidayat sempat menjadi bintang tamu di acara Trigger yang tayang di Trans 7.
Ternyata reaksinya juga cukup banyak ya, ada yang positif, ada yang negatif ya.
Maksudnya negatif dalam artian, wah ini berani-beraninya nih gitu kan.
Padahal pada waktu itu kan ya namanya komedian ya, konteksnya komedi gitu kan.
Lalu kita pikir, oh kenapa enggak?
Mumpung juga kita lihat bahwa olahraga dan hiburan itu lagi erat banget gitu di kita gitu.
Dalam acara konferensi pers yang dipenuhi
Dengan gelak tawa ini, terungkap berbagai strategi pertandingan.
Yang akan dilakukan oleh para pembawa acara Trigger yang tentunya juga cukup mengocok perut.
Nah, jadi mudah-mudahan dengan adanya pertandingan ini.
Satu, ada banyak sisi positifnya lah orang mau main bulu tangkis dan itu satu judulnya kan olahraga gitu loh.
Dan ini juga salah satu kolaborasi yang namanya sportainment.
Acara ini akan dapat disaksikan di channel YouTube Trans 7.
Minggu 24 Juli 2000.
Mulai pukul 7 malam.
Langsung dari Gor Seskoal, Jakarta Selatan.
Rencananya, acara ini juga dapat disaksikan langsung di lokasi.
Namun dengan jumlah penonton terbatas.
Gatot Trihardianto, Indra Setiawan, Jakarta.